Sementara pasca banjir yang melanda Surabaya akhir pekan lalu,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini turun langsung ke lapangan untuk membersihkan gorong-gorong.
Dalam bersih-bersih itu, sampah sebanyak 6 truk berhasil diangkut.
Dengan mengenakan pakaian batik dan sepatu boot.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini turun ke kawasan Jalan Ahmad Yani.
Membersihkan gorong-gorong yang tersumbat sampah.
Selain menggerakkan petugas dari Dinas Kebersihan.
Dia juga mengerahkan dua alat berat membantu untuk mengeruk gorong-gorong.
Di kawasan Jalan Frontage Road Barat, Jalan Ahmad Yani.
Kawasan ini memang menjadi salah satu lokasi dengan ketinggian air banjir yang cukup tinggi.
Dalam pembersihan ini ditemukan banyak sampah.
Bahkan petugas menemukan karpet yang menyumbat gorong-gorong.
Jumlah sampah yang diangkat dalam bersih-bersih gorong-gorong mencapai 6 truk.
Saya coba malam itu, tadi malam aku sampai 12.30. Tak putar, ternyata semua karena ketutup sampah. Tadi di sana 1 DT. Ya 1 DT kalau nyumbat gitu udah air nggak bisa.
Sementara soal banjir terparah yang dialami di wilayah Surabaya Barat.
Karena proyek box culvert yang belum jadi.
Risma mengaku akan mengebut pengerjaannya.
Proyek ini sebenarnya adalah milik pemerintah pusat.
Tetapi mandek selama 2 tahun.
Dan akhirnya diteruskan Pemkot Surabaya dengan menggunakan dana APBD.